Mau lari ke mana lagi?
Mau lari ke mana lagi lo? Hah?
Beneran gue nggak tahu Nina tinggal di mana.
Gue terpaksa bohong karena kalian maksa.
Lu sudah terbukti lu bohong.
Jadi lu gak bisa dipercaya.
Terus kenapa Anda bawa kita ke sini?
Anak buahnya Permadi yang kemarin gimana aja ya?
Ya, sebagian ada yang sudah ditangkap oleh polisi, Pak.
Dan sebagian ada yang melarikan diri, Pak.
Saya mau cari yang masih belum ditangkap ya.
Untuk apa, Pak?
Untuk bertanya lah.
Tapi menurut saya.
Mereka akan susah, Pak.
Pasti mereka akan tutup mulut.
Ya justru yang sudah ditangkap.
Nah, sudah ditangkap mereka akan diam.
Cuman masih di luar.
Kita bisa aja kerjasama kan?
Pilihannya kalau mereka nggak mau ngomong.
Iya betul, Pak.
Mungkin kita juga bisa tanya ke Rudy, Pak.
Uang lebih.
Pak Nino pasti takut banget ya.
Dengan keadaan Reina.
Saya juga kasihan sama dia, Pak.
Ini semua salah Pak Al.
Karena dia nggak bisa menjaga Rena dengan sangat baik.
Sampai Rena bisa diambil sama orang.
Papa nggak salah sama sekali kok.
Terlepas dari semua itu.
Sebagai orang tua.
Rena seharusnya di bawah pengawasan Al.
Aku pengen kembali ke papa.
Dan kembali ke Pondok Pelita.
Rena untuk sementara.
Selama Rena dirawat.
Om Baik akan jagain Rena dulu ya.
Mudah mudahan cepat sembuh.
Nanti kita bicarakan lagi.
Untuk saat ini.
Ya udah istirahat.
Gimana perasaan kamu sekarang?
Seneng banget, Pa.
Nikmat dari Allah itu.
Begitu besarnya ya, Pak.
Baru sedikit aja.
Nikmat yang dicabut.
Kayaknya rasanya itu banyak banget kekurangannya.
Memang nikmat Allah itu baru bisa kita.
Pada saat hilang.
Papa kepikiran.
Kayaknya handphone aku ketinggalan.
Deh.
Di mana papa ambilin deh ya.
Aku nggak tahu, pokoknya ada di ruang terapi tadi.
Udah bareng aku aja.
Aku di sini, Tante.
Kayak ada yang manggil nama aku, Pak.
Gak ada siapa-siapa kok.
Apa aku salah dengar kali ya, Pak?
Udah yuk kita masuk.
Ambil handphone kamu yuk.
Handphone apa dompet sih?
Kemarin ada beberapa anak buah Permadi.
Yang sebagiannya sudah ditangkap sama polisi.
Sebagian lagi masih berkeliaran.
Saya mau minta bantuan.
Kamu tolong lacak anak buah Permadi yang masih berkeliaran di luar.
Yang penting anak saya ketemu dulu, ya.
Pak Al, yang Bapak kasih itu sudah sangat cukup buat saya, Pak.
Dan saya dengan senang hati akan membantu Bapak.
Dan saya akan melacak orang-orang itu.
Agar anak Bapak segera ditemukan.
Terima kasih banyak ya.
Selama ini ternyata yang maling itu di bengkel gua lo kan?
Fajar, Japra, sini.
Kasih bukti rekaman dia maling.
Jujur, Pak, saya baru kali ini melakukan itu, Pak.
Karena saya butuh biaya buat anak saya, Pak.
Alah, banyak alasan.
Udah pukulin aja.
Lu gua.
ini nggak boleh
itu beneran eh
Saya pergi.
n empiris ya
Pak.
Tapi untung aja ya, Pak, disimpenin sama perawatnya tadi.
Untung di sini bukan di tempat yang lain yang rawan.
Nino sama Zara, ngapain mereka di sini?
Ngapain juga sih gue mikirin mereka?
Mau ke mana aja kan terserah mereka, bukan urusan gue lagi.
Masih inget sama gue kan lo? Hah?
Kabur lu.
pak jangan jatuh
Woi.
Lama ya. Pak, saya nggak tahu apa-apa, Pak. Simple thing.
Jawab pertanyaan saya.
Pertanyaan apa, Pak? Siapa nama
Sekarang ART-nya ada di mana? Saya nggak tahu, Pak. Berarti nggak mau jawab.
Ya udah simple kok.
Mau bantu saya dengan menjawab, kamu bebas.
Gak mau jawab.
Kamu di penjara seperti bos kamu.
pak pak jangan saya nggak mau dipenjara pak
Dia bertugas untuk merawat Rena di rumah itu.
Oke, coba ceritain ke saya.
Jadi pada saat itu.
Ada kebakaran, Pak.
Dan itu terjadi secara tiba-tiba.
Pada saat kebakaran itu, Pak.
Abizar dan Rena menghilang, Pak.
Jadi menurut dugaan kami,
Bu Dina menggunakan kesempatan itu untuk kabur, Pak.
Gue harus.
temennya nggak ada yang ngejar
Saya yang ngejar.
Saya menyusur tempat kebakaran itu.
Tapi mereka udah hilang.
Dan pada saat kami balik ke rumah itu.
Keadaan sudah kacau balau.
Ditambah lagi ada polisi yang datang.
Jadi saya memutuskan untuk kabur.
Untuk menyelamatkan diri saya.
Sangat akrab, Pak.
Dan Pak Permadi nggak keberatan kalau Bu Nina bawa anaknya.
Saat itu kami memang ditugaskan untuk mengawasi tempat itu.
Dan kami tidak boleh berkomunikasi dengan siapa pun, termasuk Bu Nina.
Nina pembantu lama atau pembantu baru?
Jadi ART di rumah itu.
Bahkan Rena sudah ada di tempat itu sebelum Bu Dina datang.
Tidak ada ciri-ciri khusus, Pak.
Layaknya perempuan biasa dan berambut panjang.
Hanya itu yang saya tahu, Pak.
Perlakuan Permadi sama anak saya seperti apa di sana?
Pak Permadi memperlakukan Rena dengan baik, Pak.
Juga seperti dianggap anaknya sendiri.
Sepertinya Pak Permadi tidak tega melihat keadaan Reina.
Alamat rumahnya Nina di mana?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Pak Permadi juga nggak tahu.
Bu Nena itu jarang banget komunikasi sama kita.
Katakan sebenarnya lo.
Perlengkapan yang lain juga ketinggalan di rumahnya Pak Permadi.
Aku harus keluar dong beli yang baru.
Gimana kalau misalnya anak buah Permadi itu ingat?
Kalau aku pernah bantuin Non Kayla.
Bu Nia waktu dikontrakan sini ya?
Wah, gawat dong kalau mereka sampai ke sini.
Tapi kasihan juga Abizar kalau nggak minum susu.
Telepon Mas Indra ya, minta tolong beliin.
Enggak.
Kasian Mas Indra.
Kan dia lagi sibuk kerja.
Aku pergi sendiri aja, tapi.
Aku pakai masker aja deh.
Aku pakai masker terus.
Oh iya, sama topi biar mereka nggak ngenalin aku.
Sayang, kita mau keluar ya.
Biar anak buah Pak Permadi nggak tahu kalau itu kita.
Sekali lagi terima kasih banyak udah meluangkan waktu buat.
Nemenin saya dan juga Rena.
Kalau Pak Nino butuh bantuan buat.
Nemenin Reina terapi.
Telepon saya aja.
Sekali lagi terima kasih.
Kondisi Rena lagi begini.
Untuk sementara saya.
Belum bisa ke kantor.
Itu kan gunanya partner.
Jadi bisa saling backup dalam keadaan seperti ini.
Saya antar ke depan.
saya ntar ke depan
Saya bisa sendiri.
jodoh kalau gitu sekali lagi terima kasih
Baik ngeliat kamu kayak begini.
Om Baik akan.
Bawa Rena ke dokter mana pun.
Pokoknya Rena harus sembuh.
Bisa jalan lagi.
Rena harus semangat.
Harus semangat, harus optimis.
Gak boleh.
Mati.
Om.
Aku tahu.
Om orang baik.
Tapi Rena pengen ketemu sama Papa Al.
Pertemukan aku sama Papa Al.
Sudah mengalami ujian yang seberat ini.
Kasian sekali kamu, Nak.
Om baik tahu.
Dulu, Om Baik.
Banyak salah sama Rena.
Om Baik akan tebus semuanya.
Dan om baik.
Ingin Rena ceria lagi.
Kan Rena pasti lapar.
Rena mau sup gak?
Kalau Rena mau.
Taruh Rena ke tempat tidur dulu ya.
Taruh tangan di sini.
Tangannya di sini.
Kalau nyaman, kedip sekali.
Tunggu sebentar ya. Om Baik bikinin sup buatan Om Baik. Nanti Om Baik cek Rena setiap 2 menit. Ya.
Oke, istirahat dulu ya. Pintunya Om Baik buka. Jadi baunya nanti kecium. Bau supnya Om Baik, oke?
Betah aja ya pakai masker. Sabar ya sayang ya. Kita mau beli susu buat kamu. Nanti kita pulang udah deh.
Dibuka maskernya ya sayang. Sabar. Mana rumah teman kamu yang tahu tentang Nina? Saya nggak tahu, Pak. Nggak tahu saya.
Itu kan anak buahnya Pak Permadi. Aku harus sembunyi.
Ternyata Mas Indra benar. Anak buah Pak Permadi masih berkeliaran mencari aku. Sebaiknya aku cepat.
Menghindar. Rena makan ya.
Kan tadi Rena bilang ke Om Baik pakai kedipan mata, lapar mau makan.
Udah masakin sup ayam. Nggak keras, empuk, rasanya gurih. Hah.
Oh ya? Aku mau makan kalau disuapin sama Papa Al. Aku mohon Om, antarin aku pulang.
Rena, kalau Rena nggak makan, nanti malah Rena sakit.
Kan Rena harus sembuh. Biar bisa gerak lagi, bisa bicara lagi.
Ya Allah, Rena anak kandung aku sendiri sepertinya masih belum bisa menerima aku.
Hati Rena masih hanya untuk Al. Kalau seandainya Al yang suapin.
Rena pasti mau makan. Ya Allah, tolong bantu bukakan hati Rena.
Sebenarnya Om Baik gak apa-apa kalau Rena nggak mau. Cuman Om Baik sedih kalau seandainya nanti.
Rena jadi sakit.
Deh, kalau memang gak mau ini, Om Baik pilihin restoran yang Rena suka. Nanti tinggal Rena pilih aja.
Om Baik nunjuk, Rena kedipin mata aja. Mau yang ini, kedip dua kali. Ya. Coba Om Baik cari restoran yang
Nih kamu lihat. Yang ini suka nggak? Kalau suka kedip.
aku nggak mau makan ini
aku nggak mau makan ini
Aku gak mau makan.
Kan, Om?
aku nggak mau makan ini
Pulang. Ini bukan rumahku. Rumahku di Pondok Pelita. Atau mau yang ini?
Rena sayang, Papa akan nurutin apa pun permintaan kamu, tapi tolong buka hati kamu buat Papa.
Papa akan terus berusaha. Papa yakin lambat laun.
Rena pasti akan bisa menerima papa.
Ada Om Macan.
Kok ada di sini sih?
Kenapa ada di sini dia, No?
mama duduk dulu
Nanti aku jelasin semuanya.
Detailnya ke mama.
Rena sama sekali belum makan.
Aku bikinin sup buat dia.
Siapa tahu mama bisa bujuk dia.
Takutnya nanti dia sakit.
Kamu denger suara anak kecil gak?
Suaranya mirip Pak Sarah soalnya.
Saya nggak dengar, Pak.
Sama sekali nggak dengar.
Saya dengar barusan soalnya.
Eh, sebentar, sebentar.
ini tali sepatu
Harus sembunyi. Mama takut kalau kita ketemu sama anak buahnya Pak.
itu ada angkut kita ambil angkut sekarang ya sayang
itu ada yang kayaknya
ya ini dia
Ayo buruan jalan, Pak.
Saya nunggu penumpang.
Mau ngejar setoran.
Buka aja maskernya, Mbak.
Mungkin dia nggak betah pakai masker.
Jangan kabur lo! Mencar, mencar, mencar, mencar, mencar, mencar. Ya, Pak. Aduh, dia semakin dekat lagi.
Untung dia nggak ngeliat.
Tapi kenapa dia seperti kejar-kejaran kayak gitu ya?
Sebenarnya apa yang terjadi sih?
Ade sabar dulu ya sayang ya.
Nanti kalau nggak enak nggak apa-apa.
Dia bujuk aku sampai begitu.
Ini enak loh.
Biar Rena cepet besar, ya.
Pokoknya Oma janji gak akan maksa.
Airnya dulu sedikit.
Makan yang banyak ya.
Lagi ya, lagi ya, lagi ya.
Aduh, nanti kalau nggak diambil sama.
Kelinci yang suka lewat.
Akhirnya mama bisa bujuk Rena.
Untung aku minta mama untuk pulang.
Kalau enggak pasti Rena nahan lapar.
Karena nggak mau makan.
Bukakan hati kamu buat papa, sayang.
Sayangnya, aduh, seneng deh.
Kalau makannya banyak.
Katanya mau cepet besar kan?
Ini pipinya lagi kempes.
Kenapa cucuku bisa jadi seperti ini?
Cucuku yang periang.
Sekarang harus duduk di kursi roda.
Sedikit lagi, sedikit lagi ya sayang ya.
Ya.
Kamu istirahat dulu ya.
Nanti Om Baik balik ke sini lagi buat ngecek kamu.
Siapa yang sanggup melihat cucunya seperti

Rena juga gak bicara apa pun.
Kita tinggal ya.
Kita bicara di luar aja.
Sama Om Baik keluar dulu ya.
Mau lari ke mana lagi?
Mau lari ke mana lagi lo? Hah?
Lu mau ngerjain gua?
Beneran gue nggak tahu Nina tinggal di mana.
Gue terpaksa bohong karena kalian maksa.
Lu sudah terbukti lu bohong.
Jadi lu gak bisa dipercaya.
Terus kenapa Anda bawa kita ke sini?
Saya antar Nina ketemu suaminya.
Di tempat ini.
Tapi beneran saya nggak tahu Dina tinggal di mana.
Saya berani sumpah.

Apa benar Nino tinggal di daerah sini?
Atau ini hanya.
atau ini hanya hubungan lain yang dia katakan
apa bener nina tinggal di daerah sini

Jangan percaya sama orang nih.
Saya kasih kesempatan sekali lagi ya.
Ngomong yang jujur.
Tahu apa enggak?
Pak, Pak, Pak, jangan Pak, jangan bawa saya ke polisi, Pak.
Lihat.
Kamu sama bos kamu itu di penjara.
Ampun, Pak, ampun, Pak.
jangan bawa saya ke penjara pak
ampun ampun ampun
Halo, ya kantor polisi.
Ya, kita mau menyerahkan.
Anak buah Permadi, Pak.
Saya kirimkan alamatnya.
Baik, terima kasih banyak.
Saya nggak mau di penjara, Pak.
Kenapa selalu buntu?
Ke mana pun saya melangkah.
Selalu yang saya temui adalah jalan buntu ya Allah.
Dengan kedua anak saya, ya Allah.
Sebenarnya Rena hilang.
Udah lama, Ma.
Sejak Andin meninggal.
Ini udah kedua kalinya.
Yang pertama, mereka nemuin Rena ada di kuburan Andin.
Ini yang kedua.
Kondisinya begini.
Astagfirullahaladzim.
Yang nemuin Rena.
Partner bisnis aku mah.
Beliau nggak sengaja.
Untuk ke kantor dan.
Dia ngeliat Rena di pinggir jalan.
Sama perempuan yang menculik Rena.
Makanya mereka rebutan.
Dan akhirnya alhamdulillah banget.
Bu Sarah bisa nemuin Rena, Ma.
Kenapa kondisinya tuh.
Terus dari tadi.
Gak bicara apa-apa, Noh.
Aku juga nggak tahu, Mbak.
Diantarin Rena ke rumah.
Kondisi Rena udah gak bisa jalan di kursi roda.
Bahkan udah gak bisa bicara.
Sakit rasanya, Ma.
Ngeliat anak sendiri kondisinya seperti itu.
Kasian Rena no.
Tuh gak tega lo ngeliat kayak gini, No.
Kayaknya susah banget untuk terima kondisi dia kayak gini, no.
Ya Allah, ya Allah.
Terjadi sesuatu sama dia atau kecelakaan atau apa dia.
Aku juga gak tahu apa yang terjadi.
Ya.
Juga baru ditemuin kemarin.
Mau diajak bicara aja nggak bisa.
Ya Allah.
Tapi yang terpenting buat aku saat ini.
Aku pengen Rena sembuh, Ma.
Aku bawa dia ke dokter buat.
Treatment paling tidak bisa bisa jalan lagi.
Apa rasanya Ma ngeliat anak sendiri kayak begitu kondisinya, Ma?
Ya, no, mama ngerti banget.
Ngerti perasaan kamu.
Mama juga akan sayang sama Rena.
Tapi kamu udah bilang sama Al belum?
Kalau Rena di sini.
Paling nggak kalau dia sampai tahu Rena di sini kan dia lebih tenang.
Biar gimana pun dia harus tahu, no.
Walaupun ya memang kondisi Rena sangat sangat.
Mama miris ngeliatnya.
Tapi dia tetap harus tahu loh.
Untuk saat ini enggak, Ma.
Aku belum mau kasih tahu Aldebaran.
No, Mama rasa Mama harus telepon ya.
Ma, gak usah.
Aldebaran itu kan orang tuanya Rena juga, no.
Harus dikasih tahu no.
Rena udah terlalu lama sama Al.
Aku tahu Rena sangat menyayangi Al.
Tapi sebagai orang tua.
Harusnya dia bisa ngawasin Rena.
Dari dulu sampai hari ini.
Berapa kali Rena harus celaka, Ma?
Ini udah parah banget, Ma.
Gak bisa sebegitunya.
Mereka memperlakukan Rena atau.
Ya terlepas apa pun persoalan mereka di keluarga mereka.
Punya musuh siapa?
Aku juga nggak peduli.
Tapi nggak begini.
Ali itu kan punya surat adopsinya Rena.
Juga keluarganya tahu semua kan?
Kalau kamu nggak ngasih tahu.
Kamu tuh dianggap nyulik Rena, no.
Itu gak bener.
Tetap harus dikasih tahu lah, No.
Aku udah urus semuanya sama pengacara.
Kalau ini terjadi lagi.
Kalau kondisinya lebih fatal dari ini.
Gimana kita hadapinnya, Ma?
Aku ingin Al dapat pelajaran.
Kalau memang dia adopsi Rena.
Ya dia harus awasin lah.
Kurang banyak apa sih orang di rumah itu?
Rena sekecil ini kan.
Gak bisa memutusin sesuatu.
Ngambil keputusan apa pun itu.
Namanya di bawah umur.
Ya harus kita sebagai orang tua yang ngejaga.
Dan aku gak bisa terima, Ma.
Ya, Rena dalam pengawasan mereka.
Tapi buktinya sekarang Rena harus ngumpet.
Dan juga nggak bisa bicara.
Apa rasanya, Ma?
Karena ada waktu untuk semua itu.
Tapi mama gak mau.
Kalau sampai hubungan keluarga.
Kita sama keluarganya Rosa.
Nanti masalah lagi, no.
Kita ribut lagi.
Mama tuh gak mau.
Gak mau nanti meruncing lagi.
Kita jadi bermusuhan.
Aku yang akan atur semuanya, Ma.
Soal Aldebaran nanti aku yang akan hadapi.
Untuk bantu aku ngerawat Rena.
biar rena bisa berjalan
Aku pengen Rena sekolah lagi.
Aku pengen Rena bisa beraktivitas lagi.
Ceria lagi kayak dulu.
Gak kayak sekarang, Ma.
Kamu gak perlu minta itu sama mama.
Mama pasti dukung kamu.
Mama ingin dia bisa sembuh kayak dulu lagi.
Ya Allah, No.
Mama bener-bener sedih lihat kondisi dia.
Gak kebayang sama mama ini terjadi sama cucu mama.
Assalamualaikum Bu Zara.
Sekarang? Oke, saya nanti ke sana. Ma.
Urusan sedikit.
Gak apa-apa, Noh. Tapi mama berharap kamu bisa berdamai sama keadaan sekarang ya, Noh.
Ya, nanti kita bicarakan.
Minta tolong jagain Rena, Ma.
Mama sibuk.
Tolong diceklah per 2 menit atau 3 menit ma ya.
Jangan emosi ya, No ya. Nanti semua jadi berantakan, jadi kacau.
Kamu tolong cari jalan keluar yang terbaik untuk semua ini ya, No ya.
Ya, please tolong ya.
Insya Allah, Ma.
Aku pamit dulu ya bentar.
Ada apa-apa kabarin ya, Ma.
Semoga aja langkah Nino.
Tidak memicu pertikaian antara keluargaku dengan keluarganya Rosa, ya Allah.
Damaikan dan tenangkanlah hati kamu.
Agar kita semua.
Bisa melewati masa-masa sulit ini dengan hati yang lapang.
Bukan dengan emosi dan pertengkaran.